Ikan arwana atau yang juga dikenal dengan sebutan dragonfish dipercaya oleh kalangan tertentu sebagai ikan pembawa keberuntungan bagi pemiliknya.
Arwana jenis Super Red merupakan ikan endemik asli Indonesia, tepatnya dari Taman Nasional Danau Sentarum di Kabupaten Kapuas Hulu, Kalimantan Barat.
Nilai jual yang sangat tinggi membuat eksploitasi terhadap ikan jenis ini melebihi daya dukung perkembangbiakan arwana di alam liar dan membuat arwana kian sulit ditemukan di habitat alaminya.
Selain membangun penangkaran-penangkaran ikan arwana di sekitar Danau Sentarum.
Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat dan Direktorat Konservasi Keanekaragaman Hayati.
Taman Nasional mulai rutin melepasliarkan beberapa ekor indukan arwana ke habitat aslinya sejak tahun 2009.
Di sisi lain, program ini juga bertujuan untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat di sekitar Danau Sentarum dengan memanfaatkan hasil hutan bukan kayu ini.
Harapannya, dengan menjaga kelestarian ikan arwana.
Masyarakat dapat memanen anak ikan arwana di alam sambil menjaga konsep pelestarian yang disepakati antara pihak pengelola dan masyarakat.

Yang sangat digemari oleh para kolektor ya, dan harganya itu bisa sangat mahal ya, bahkan berjuta-juta rupiah.
Nah, ternyata ikan arwana ini tempat asalnya adalah di Kalimantan Barat, persisnya di Danau Sentarum dan di Kapuas ya, Sungai Kapuas.
Namun ikan ini di tempat aslinya itu semakin lama semakin berkurang karena sering ditangkap secara liar.
Dan ternyata agak sulit untuk.
Mereka berbiak ya, karena ikan ini merupakan ikan predator.
Jadi kalau mereka berkembang biak biasanya anak ikannya juga ikut dimakan.
Nah, salah satu cara ya bagi pemerintah untuk membudidayakan juga untuk mengembangbiakan jenis ikan arwana ini.
Karena ikan ini memiliki nilai ekonomis yang cukup tinggi, adalah untuk bekerja sama dengan masyarakat membangun penangkaran-penangkaran yang nanti bisa membudidayakan dan.
Meningkatkan jumlah ikan arwana ini.
Nah, untuk lebih mengetahui ya jenis-jenis ikan arwana apa saja yang ada dan bagaimana pengelolaan ikan arwana ini.
Saya sudah ditemani oleh pengelola ya Taman Nasional Danau Sentarum, persisnya kepala wilayahnya Gunawan Budi Hartono yang juga seorang penggemar ya ikan arwana.
Dan kita saat ini berada di Desa Lanjak di Kabupaten Kapuas Hulu.
Dan di sini tempat ya salah satu tempat penangkaran yang bisa ditemukan di desa ini.
Ya, Gunawan ini sebenarnya aslinya Jawa tapi lahirnya di sini.
Sudah paham ya dengan yang namanya ikan arwana karena ini merupakan salah satu dari sumber ekonomi yang ada di sini.
Tapi Gunawan, ikan ini kalau saya lihat ya memang bentuknya.
Unik, tapi kenapa itu bisa begitu digemari ya oleh orang dan kenapa dianggap sebagai ikan yang memiliki makna ataupun ya sesuatu yang sangat bernilai?
Ya, ada beberapa negara ya, seperti Cina, kemudian Singapura, Vietnam, dan Thailand itu menganggap ini, mereka menyebutnya ikan dragon fish.
Jadi ikan ini dianggap punya karismatik dan punya semacam ya faktor bahwa.

dragonfish jadi ikan naga ya
Cina sendiri disebut dengan ikan naga.
Jadi mereka menganggap jika ada pengusaha atau orang yang memelihara ini, itu keberuntungan akan lebih dibandingkan dengan tidak memelihara ikan ini.
Mungkin kepercayaan-kepercayaan sih itu yang mengakibatkan nilai jual ikan ini juga menjadi semakin tinggi.
Tapi itu sejak kapan ya kepercayaan itu timbul?
Itu sudah lama sekali.
Bahkan ada beberapa informasi dari zaman dahulu.
Tahun 80-an pun semacam, ya dalam tanda kutip, semacam hadiah untuk petinggi-petinggi di daerah luar itu diberikan ikan arwana ini.
Nah, kenapa ikan ini semakin mahal?
Salah satu faktor penyebabnya adalah karena semakin langka di alam.
Jadi kalau kita masuk ke dalam kawasan Taman Nasional Danau Sentarum sendiri yang merupakan endemiknya ikan ini, gitu, kita agak sulit menemukan ikan ini di alam.
Yang pertama mungkin karena faktor nilainya jualnya mahal sehingga masyarakat cenderung untuk mengambil eksploitasinya secara berlebihan.
Yang kedua itu tadi bahwa ikan ini juga tingkat persaingan di alam juga sangat tinggi.
Sehingga ya persaingan hidupnya yang tinggi itu mengakibatkan dia sulit untuk berkembang biak lebih cepat dibandingkan dengan ikan-ikan yang lain.
Mungkin itu faktor penyebabnya menjadi salah satunya menjadi lebih mahal.
Iya. Dan ini ikan ini kan endemik bukan saja di Indonesia tapi khusus di Danau Sentarum dan di Kapuas ya.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat ya, ikan yang arwana ini satu-satunya ada di Indonesia.
Atau di bagian lain juga ada jenis yang mirip-mirip?
Iya, kalau disebut endemik berarti hanya ada di satu tempat itu, tidak ada ditemukan di tempat yang lain.
Artinya ketika arwana ini dikatakan endemik, kita hanya bisa jumpai di Sungai Kapuas dan Danau Sentarum khususnya di.
Dan di Danau Sentarum sendiri pun kita tahu tidak semua tempat ada ikan ini.
Ada spot-spot tertentu yang memang habitat aslinya arwana ini.
Nah, itu yang menyebabkan pola penyebarannya tidak merata, persaingannya tinggi, harga jualnya tinggi.
Kemudian predatornya juga banyak, ya ikan ini akan semakin langka.
Dan ada berapa persisnya jenisnya kalau kita lihat ya?
Ya, kalau untuk super red ya, itu Sclerophagus formosus bahasa latinnya itu hanya Super red itu yang
Super red itu yang endemik di daerah
Iya, hanya satu aja.
Hanya satu untuk yang sebenarnya.
Kalau arwana di Indonesia sendiri banyak.
Ada golden red, kemudian ada warna banjar red, kemudian ada yang hijau, ada yang kuning.
Kemudian kalau di Papua ada yang arwana hitam dan sebagainya.
Tapi untuk kualitas Super Red berbeda dengan yang lain karena memang harga jualnya yang sangat sangat tinggi.
Jadi di antara arwana-arwana ini Super Red paling populer, mungkin juga karena warnanya membawa keberuntungan.
Iya, kepercayaannya seperti itu.
Dan hanya bisa ditemukan di sini.
Tapi dari segi jenis, apakah ini di istilahnya dilindungi oleh
ya di berdasarkan peraturan pemerintah kita sudah mengatur ya bahwa di kita super red ini termasuk
Peraturan pemerintah kita sudah mengatur ya bahwa di kita Super Red ini termasuk.
Salah satu jenis satwa yang dilindungi.
Sehingga pengambilan dari alam juga sangat dibatasi untuk kepentingan penelitian, kemudian budidaya dan sebagainya.
Nah, upaya yang dilakukan oleh pemerintah bagaimana di alam itu bisa tersedia, kemudian masyarakat juga bisa sejahtera dengan memelihara ikan ini.
Kita melakukan upaya budidaya.
Tentu budidaya-budaya ini yang coba kita kembangkan di wilayah sekitar kawasan kita.

Nah, memang.
Tidak mudah.
Menghimbau masyarakat untuk melakukan kegiatan budidaya seperti ini.
Selain biayanya pasti juga besar, karena ikan nilai jualnya sangat tinggi, butuh indukannya juga cukup banyak, sehingga kita butuh modal yang cukup besar di masyarakat.
Jadi kalau di kami sendiri di Balai Besar Taman Nasional Danau Betung Kerihun dan Danau Sentarum, kita ada dua pola yang kita coba adopsi.
Nah, mungkin Gunawan bisa cerita mengenai ini karena kan semakin sulit ya ditemukan di alam aslinya sehingga melibatkan masyarakat juga untuk membuat semacam ini penangkaran.
Ini bagaimana kerjasamanya dan sejak kapan dan bentuk-bentuk ininya lah penangkarannya itu seperti apa?
Kalau dari data yang kita lihat di Kementerian Kehutanan sendiri, sebenarnya sejak tahun 80-an budaya arwani sudah mulai dikembangbiakan di
ya dalam bentuk kesehatan
Dalam bentuk penangkaran, pola penangkaran itu tadi.
Nah, pola-pola ini sebenarnya manajemen authority-nya itu ada di Balai Konservasi Sumber Daya Alam yang ada di Kalimantan Barat di Pontianak.
Tapi di tingkat tapak kami mencoba dari Balai Besar Taman Nasional Betung Kerihun Danau Sentarum, khususnya di Danau Sentarum, karena endemiknya ada di sana.
Kita mencoba mengembangkan pola-pola seperti ini khusus di daerah penyangga kita saja.
Nah, daerah penyangga kita kita lihat punya potensi. Kenapa daerah penyangga kita lebih konsentrasi ke sana?
Yang pertimbangan pertama, ini habitat aslinya ada di sini.
Sehingga kalau kita mau membiarkan satwa ini di sini justru lebih mudah. Kita tidak perlu beradaptasi dengan iklim, tidak perlu ada.
Berapa jauh ini dari Danau Sentarum kalau?
Ini tidak sampai 1 kilo, mungkin sekitar 500 meter kita sampai di dalam kawasan Danau Sentarum.
Nah, itu faktor-faktor kenapa kita concern khusus daerah penyangga.
Nah, memang tidak mudah menghimbau masyarakat untuk melakukan kegiatan budidaya seperti ini.
Selain biayanya pasti juga besar karena ikan nilai jualnya sangat tinggi, butuh indukannya juga cukup banyak sehingga.
Kita butuh modal yang cukup besar di masyarakat.
Jadi kalau di kami sendiri di Balai Besar Taman Nasional Danau Betung Kerihun dan Danau Sentarum, kita ada dua pola yang kita coba adopsi.
Yang pertama budidaya seperti ini yang dalam skala besar dan juga skala rumahan.
Jadi kita Ini salah satu contoh dari budidaya dengan berskala besar. Skala besar ya. Jadi ada
Ya, ada kolam yang cukup besar, karena ini investasinya juga pasti cukup besar ya. Dan jumlah ikan arwana yang dihasilkan juga lumayan. Cukup lumayan.
Ya, karena seperti yang Mbak Desi sampaikan tadi, memang biayanya juga cukup tinggi dan harga jualnya juga luar biasa.
Tapi untuk artinya bahwa dengan pola seperti ini pasti orang yang bermodal besar, kalangan menengah, ekonomi menengah ke atas yang bisa menyentuh dengan pola seperti ini.
Kita mencoba menyentuh masyarakat yang pola menengah ekonomi ke bawah.
Caranya adalah dengan skala pembesaran arwana skala perumahan yang kita sebut dengan pembesaran skala rumah. Artinya apa?
Kita titipkan ikan arwana yang masih kecil kepada masyarakat-masyarakat di sekitar kawasan kita dalam bentuk kelompok-kelompok masyarakat.
Kemudian masyarakat itu membesarkan ikan ini.
Kita beri waktu selama 1 tahun, kemudian setelah 1 tahun mereka kembalikan ke kita.
Itu dalam bentuk ikan arwana yang kecil lagi, tapi 3 ekor.
Nah, 3 ekor ini satunya untuk pemilik yang bersangkutan, kemudian yang satunya kita gulirkan ke kelompok yang lain, yang satunya kita lepaskan ke alam.
Jadi semacam bank arwah.
Ya, seperti itu.
Dan mereka nanti bisa mendapatkan hasil dari penjualan itu.
Betul, ada marginnya di situ.
Ketika ikan ini kecil, katakanlah misalnya harganya 2 jutaan, kemudian mereka kembangkan menjadi 1 tahun.
Bisa harganya mencapai 5 sampai 8 juta.
Nah, margin ini yang tentu ada keuntungan untuk peningkatan ekonomi masyarakat yang ada menengah ke bawah itu tadi.
Wow, dan pola ini sudah dilakukan berapa lama sekarang?
Tahun 80-an itu?
Tidak, kalau untuk yang 80 untuk yang budidaya skala besar ya.
Kalau yang kecil?
Yang besar ini baru kita coba 2015 kemarin.
Ada berapa kira-kira jumlah keluarga yang dilibatkan?
Ya, saat kemarin ada sekitar 400-an warga yang sudah kita bantu untuk.
Skala rumahan ini, dan sampai saat ini sudah banyak sekali yang hampir mencapai 800-an warga juga yang sudah
Tapi kan harus ada ini difasilitasi, harus paham kan cara membudidayakannya.
Selain memberikan bantuan anakan kepada kelompok masyarakat ini, kita juga memberikan pelatihan kepada mereka.
Bagaimana teknik untuk membudidayanya, pembesaran dan sebagainya itu.
Termasuk juga kita berikan fasilitas-fasilitas seperti akuariumnya, kemudian bagaimana cara mengontrol pakannya dan sebagainya.
Memang ada.
Khusus dan pelatihan khusus buat masyarakat tersebut.
Ini saya lihat ini pengamanannya di sini cukup ketat ya.
Karena ini bisa saja orang datang dan mencuri ya ini.
Ini yang di.
Ya selain orang juga, ini ikan ini predatornya juga banyak.
Jadi bukan hanya manusia, juga satwa lain seperti berang-berang, kemudian juga biawak dan sebagainya itu juga sangat gemar makan ikan ini.
Jadi anakan-anakan yang kecil ini kalau daerahnya terbuka.
Itu sangat rawan sekali dengan predator-predator yang binatang lain yang dari luar.
Nah, ini kan sekarang istilahnya dilindungi lah yang super red ini.
Tapi boleh dijual dalam kondisi kondisi.
Kalah dalam.
misalnya hasil dari budidaya bukan ditangkap
Hasil budidaya itu adalah turunan yang kedua ya.
Kalau istilah kita tuh F2-nya.
Jadi karena ini dilindungi, harus F2-nya turun pertama itu tidak boleh jual.
Baru turunan keduanya yang baru dijual.
Aturan undang-undang seperti itu.
Jadi induknya tidak boleh dijual.
Karena kalau yang aslinya daerah tidak boleh dijual.
Ya, jadi itu.
Anakan keduanya, yang F2-nya kalau istilah kita yang boleh dijual.
Dan itu pun harus ada sertifikasi khusus.
Jadi nanti dari.
Sertifikasinya seperti apa?
Jadi dari Balai Konservasi.
Silsilahnya itu.
Ya, jadi di situ ada ini dari penangkar mana, kemudian dari indukan yang mana.
Kemudian di tanggal tadi tahun tanggal berapa dia keluar indukannya dan sebagainya.
Jadi ada semacam.
Ya, termasuk ini kita pasang chip.
Jadi anak itu ya ini dipasang chip ya.
Jadi untuk setiap sertifikasi itu ada chipnya.
Jadi sehingga bisa terkontrol.
kalau misalnya harus di ekspor
Kalau misalnya ada orang yang ingin menyelundupkan gitu, itu pas di scan nggak ada chipnya itu pasti langsung ketahuan bahwa itu ilegal. Ya.
Jadi indukannya itu sendiri dapat dari mana? Apakah langsung dari dana Sentarumnya atau yang F1-nya itu?
Kalau F0-nya dulunya memang orang masih beli dari masyarakat yang ada di dalam kawasan Taman Nasional Danau Sentarum.
Itu tahun 80-an. Kalau kita lihat dari 80-an ke sekarang itu udah hampir 30, hampir 40 tahun ya.
Dan itu sudah tidak mungkin lagi dari alam.
Tapi mereka sudah ngambil indukan dari penangkar-penangkar yang sudah resmi, yang sudah jadi juga.
Nah, indukan-indukan itu juga sudah diperjualbelikan dengan catatan indukan itu juga F2.
Nah, kalau kita lihat ini kan sekarang apalagi masyarakat ya yang penangkaran rumahan itu sudah dilibatkan.
Kira-kira ya dampaknya terhadap.
Perekonomian masyarakat di sini jauh lebih baik dengan adanya program seperti ini.
Ya, kita mencoba survei beberapa desa yang telah menerima bantuan di kita.
Dan hasilnya ya alhamdulillah cukup signifikan ya.
Artinya ada peningkatan ekonomi masyarakat dan indikator yang kita pakai dua.
Yang pertama, animo masyarakat untuk melihara itu.
Artinya kalau tidak ada margin berarti dia pasti tidak akan memelihara itu.
Nah, ketika ada animo untuk melihara itu, kemudian ada kelompok lainnya juga.
Punya animo yang sama, artinya pola ini juga berhasil di tingkat tapak.
Itu yang paling sederhana yang kita.
Tapi untuk kajian yang lebih detail belum pernah kita lakukan.
Tapi dari tahun ke tahun jumlah ikan arwana itu semakin meningkat.
Apalagi yang super.
Tapi saya lihat ini bukan, ini yang bukan red ya, ini malahan warnanya Ini albino.
Albino ya. Ini juga.
Di setiap ikan arwana itu ada kelainan-kelainan secara genetis.
Dan uniknya ikan arwana ini semakin banyak kelainannya, harga jualnya semakin mahal.
Bahkan kalau kita lihat di kontes-kontes arwana skala internasional.
Itu justru keunikan ini menjadi salah satu kategori untuk kontes tersebut.
Jadi ada kontes ya yang.
Jadi kalau menang kontes itu pasti harganya bisa berapa jutaan itu?
Sangat mahal sekali ya.
Bahkan informasi yang terakhir kita dengar dari teman-teman penangkar itu.
Ada yang nilai jualnya hanya mencapai 1 miliar ya.
1 miliar ini bukan jutaan lagi.
Jadi kalau kita melihat ini yang di sana kan.
Kita lihat ada Super Red.
Mungkin nggak terlalu besar tapi nggak kecil juga.
Itu bisa laku berapa?
Ya, kalau yang untuk standar indukan ya.
Kalau standar indukan itu sangat variatif sekali harganya.
Itu tergantung ukuran.
Dan kemudian tergantung keunikan itu tadi.
Itu kalau yang normal antara 20 sampai 30 juta.
dua puluh sampai tiga puluh juta
Itu biasanya untuk mencapai harga segitu berapa umurnya?
Nah, dijual pada umur berapa biasanya?
Kalau sekarang peminatnya.
Karena memang harga ini mahal.
Orang lebih cenderung beli yang kecil ya.
Karena beli yang kecil.
Mereka pelihara dulu setahun 2 tahun.
Mungkin dia lebih murah dibandingkan kalau dia harus beli dalam bentuk indukan.
Karena diundikan harus 20 sampai 30 juta.
Kalau beranakan mungkin cukup 2 juta sampai 3 juta.
Mereka pelihara dulu 3 tahun baru mereka kembangbiakan.
Atau di.
Ya, kalau untuk arwana karena harganya sangat sangat luar biasa.
Dan diekspor itu pada umur berapa?
Karena ikan arowana ini lebih aman dibawa pada saat kecil.
Karena kebutuhan oksigennya untuk di kargo itu lebih sedikit ya dibandingkan dengan ke bawah indukan.
Itu merupakan bisnis sendiri tentunya, bisnis ekspornya.
Harus pakai chip itu semua ya.
Kita memastikan bahwa yang dijual, yang keluar dari Indonesia ini memang sudah ada sertifikasinya, ada chipnya.
Dan dipastikan bahwa ini bukan kita menjual satwa liar yang ilegal.
Ikan ini punya peluang dan punya tantangan.
Yang tantangannya adalah di alam sendiri sudah sangat terbatas ikan ini.
Dan peluangnya dia punya nilai ekonomi yang tinggi.
Nah, bagaimana kita memadukan antara peluang dan tantangan ini, itu menjadi sebuah konsep konservasi kita berbasis masyarakat.
Ini Gunawan, kita di sini aja dulu sebentar.
Ini hujannya semakin deras.
Memang lagi musim hujan ya di sini di Kapuas.
Ya, sekarang memang musimnya musim hujan.
Ini di Danau Sentarum itu unik ya.
Enam bulan itu misalnya musim hujan, 6 bulan kemudian musim kering.
Maka dia disebut dengan daerah paparan banjir.
Kalau paparan banjir itu artinya kalau musim hujan airnya sangat tinggi.
Tapi begitu air kemarau itu semua danau itu kering.
Kita bisa pakai sepeda motor di danau.
Nah, itu karakternya seperti itu.
Itu mati semua dong ikannya?
Dia ada danau-danau besar.
Memang ada tempat-tempat tertentu yang memang untuk penampung ikan itu.
Nah, kalau kita ini di alam aslinya di Danau Sentarum, ikan arwana ini biasanya berenang di kedalaman berapa?
Iya, di alamnya sendiri dia antara 2 sampai 3 meter.
2 sampai 3 meter.
Ini kebetulan ada yang kasih makan apa?
Memang sudah.
Di budidaya seperti ini itu satu hari itu dua kali.
Itu makanya kebetulan yang jenis ikan juga yang punya protein yang tinggi bisa seperti belut, kemudian kadang-kadang juga dikasih kapak.
Juga ada beberapa jenis ikan.
makan katak juga
Iya, makan katak juga.
Jadi ikan ini predator karnivor ya?
Jadi dia makan daging, jadi yang jenis-jenis seperti ikan-ikan kecil, kemudian seperti belut ini, kemudian juga katak.
Itu kadang-kadang untuk yang masih kecil kita dikasih jangkrik juga.
Makanya harus di ini ya, diproteksi ya.
Yang anak-anak ikannya kalau nggak dimakan oleh yang lain ya.
Seperti itu.
Ya, ini semacam ada semacam keramba-keramba kecil ya, memang sengaja dibuat oleh pemiliknya.
Ini sebenarnya untuk pelindung bagi pejantan yang membawa telur di dalam mulutnya.
Ikan ini sangat unik karena memang yang betinanya itu mengeluarkan telur, kemudian dibuahi oleh jantan, dan kemudian telur itu dikulum oleh jantannya.
Untuk dibesarkan di dalam mulutnya sampai dia siap untuk dilepaskan menjadi anakan ikan yang baru.
Wow, ini sangat unik ya, karena ikan ini betinanya memberikan telurnya kepada jantannya dan dibawa di dalam mulutnya. Itu.
Bisa berapa ekor di situ?
Itu yang pernah kita terbanyak bisa sampai 50 ekor untuk yang jenis super red ini.
Tapi rata-rata antara 20 sampai 30 ekor.
Itu yang bisa dibawa oleh. Nah, kalau sudah siap untuk dikeluarkan, itu bagaimana caranya?
Karena kalau misalnya ya kalau dikeluarkan kan pasti ikannya kan berenang terus kemudian dimakan oleh yang lain.
Ya, ini keramba-keramba kecil ini salah satu protektor untuk pejantan-pejantan yang bawa anak tadi.
Jadi mereka biasanya kalau sudah bawa telur itu mereka akan masuk ke dalam keramba-keramba ini untuk menghindari serangan dari.
Mereka tidak perlu digiring masuk ke dalam?
Ya tidak, dia secara otomatis akan tahu. Dia akan mencari tempat secara alami, dia akan melihat.
dan melihat darah yang paling aman buat dia
Nah, kalau dia sudah masuk ke daerah-daerah seperti ini, yang pemiliknya atau penjaganya sudah pasti akan tahu.
Ini sudah bawa anakan, itu akan dipisahkan dengan yang lain.
Atau paling tidak langsung dipanen, baru anakan itu diamankan di dalam akuarium untuk di pembesaran.
Cara manennya itu bagaimana?
Itu kan berarti harus mulutnya harus dibuka.
Iya betul. Jadi ada teknik pemanenan yang hanya orang-orang tertentu yang menguasainya itu.
Kalau tidak nanti akan berbahaya buat indukannya.
Jadi ikan itu ditangkap kemudian.
Ya dalam kalau kita ya kita anggap dipaksa ya, dibuka mulutnya, kemudian dikeluarkan telurnya atau anak-anakannya.
Itu baru anakannya itu yang diambil dan kita masukkan di dalam akuarium untuk pembesaran lebih bagus lagi.
Mungkin Gunawan, ini kan ikan arwana khususnya yang jenis super red yang endemik ini di daerah sini dan di Danau Sentarum itu salah satu yang termahal dan terpopuler ya.
Karena warnanya warna merah mungkin.
Ini kan dianggap.
Membawa keberuntungan bagi orang yang percayanya.
Mereka menganggap bagus ya feng shui-nya.
Harganya bisa jutaan bahkan miliaran.
Tapi kalau dari di tempat asalnya di sini, sebelum ada market itulah istilahnya, ini ikan dulu diapain?
Ya, kalau mendengar cerita dari masyarakat ya. Apakah
Cerita dari masyarakat di bawah tahun 80-an karena ikan ini belum punya harga.
Jadi ini termasuk.
Ikan yang ya tidak terlalu digubris oleh masyarakat.
Karena dari sisi rasanya sendiri juga ikan ini biasa ya.
Udah pernah makan belum ikan arwana?
Tapi dan dari sisi ya. Makannya juga
Dan dari sisi teksturnya juga ikan ini banyak tulangnya ya.
Berbeda dengan ikan-ikan konsumsi lainnya.
Nah, itu juga mungkin tidak menarik.
Jadi katanya pernah dijadikan ikan asin ya?
Iya, karena memang waktu itu belum ada harganya.
Dan ikan ini pada saat itu di bawah tahun 80-an sangat berlimpah di Danau Sentarum.
Sehingga sering masuk secara tidak sengaja ditangkap.
Masuk ke dalam misalnya ada pukat masyarakat atau jaring masyarakat itu tertangkap.
Dan itu diolah masyarakat untuk ikan asin.
Bayangkan ini ikan arwana super red ini pada zaman dulu.
Zaman dulunya ya.
Pernah jadi ikan asin yang mungkin harganya hanya Rp1.000 per kilogram.
Sekarang kalau kita lihat yang albino ini contohnya karena unik itu bisa.
Ya, bisa dua kali lipat dari harga ikan yang aslinya.
Dan kalau diikut kontes bisa menang bisa miliaran itu harganya.
Seperti itu.
Jadi sebenarnya ikan ini hanya memiliki istilahnya harga yang begitu mahal.
Karena ada yang menghargainya demikian.
Jadi ada kepercayaan di masyarakat tertentu ya.
Memang ikan itu dipercaya itu membawa keberuntungan.
Tapi sebenarnya ini juga berarti membawa keberkahan ya bagi masyarakat di sini.
Kalau memang berhasil menangkarnya, membudidayakannya dan menjualnya. Betul.
Dengan ya untungnya bisa luar biasa ya.
Tapi kalau misalnya mengelola penangkaran seperti ini.
Berapa modal yang diperlukan dan apa kira-kira bantuan yang diberikan oleh pengelola Taman Nasional seperti Gunawan?
Ya, kalau dari sisi finansial mungkin pemerintah punya keterbatasan ya kalau untuk memberikan bantuan masyarakat.
Tapi kita lebih banyak ke bimbingan teknis mungkin.
Jadi ada bimbingan-bimbingan teknis, kemudian dari kita, kemudian ahli-ahlinya kita datang.
Ke masyarakat sehingga masyarakat itu punya skill bagaimana merawat ikan ini.
Sehingga mereka keluarkan modal yang cukup besar, tapi mereka yakin bahwa mereka bisa kembangkan ini dan modal mereka tidak hilang begitu saja.
Bisa berkali-kali lipat ya.
Itu yang paling penting buat mereka.
Satu penangkaran ini kira-kira bisa berapa ratus ikan atau sampai satu
Kalau ini, kalau seluas ini paling tidak ada 400 sampai 500-an indukan.
Kalau misalnya dikalikan 20 sampai 30 juta satu per ekornya, nilainya luar biasa.
Luar biasa nih. Bisnis mungkin yang lumayan menggiurkan.
Sekarang masyarakat di sini khususnya yang skala rumahan atau skala kecilan sudah semakin banyak.
Sudah semakin banyak.
Sudah merasakan bahwa.
Ya, itu memang yang saya sampaikan tadi itu bahwa memang ikan ini punya peluang dan punya tantangan.
Yang tantangannya adalah di alam sendiri sudah sangat terbatas ikan ini.
Dan peluangnya dia punya nilai ekonomi yang tinggi.
Nah, bagaimana kita memadukan antara peluang dan tantangan ini, itu menjadi sebuah konsep konservasi kita berbasis masyarakat.
Nah, strateginya itu tadi.
Alam juga tidak dirugikan, masyarakat juga.
Juga bisa dapat keuntungan dari sisi nilai ekonomi mereka.
Nah, tapi di dalam penangkaran ini ada akuarium-akuarium di mana kita bisa melihat anak-anak ikan ini.
Tapi mungkin nggak salah kita.
Boleh, ya. Ini semacam hatchery-nya ya.
Hatchery bagaimana untuk proses pemijahannya di situ.
Kemudian termasuk pembesaran.
Arwana supaya lebih aman dibandingkan dia di dalam kolam.
Karena minimalisir predator yang ada.
Tapi rasanya kita harus lari deh, Gunawan.
Kalau nggak kita semalaman ya berada di sini.
Tapi karena kita harus ini lihat itu.
Ikan arwana kecil-kecil karena sekarang ini bisa ukurannya lebih dari 1 meter kan ya?
Ya, kalau sudah besar. Kalau sudah indukan bisa lebih.
Tapi ternyata waktu kecil ya kita lihat ya ukurannya dan ada keunikan.
Waktu kecil tidak seperti baby yang lain, anak ikan yang lain.
Nah, apa dia? Saya rasa kita harus turun.
Jadi indukan ini umurnya berapa kira-kira?
Ini sekitar 5 tahunan.
Sekitar 5 tahunan.
Dan ini adalah Super Red.
Sekarang kita bisa lihat ya secara lebih dekat lagi kenapa disebut Supra.
Ini karena ada merah-merahnya.
Dari sisik sini kita lihat ada garis-garis merahnya yang membatasi antara sisik satu dengan sisik yang lainnya.
Kemudian kalau lihat di bawah mulutnya juga, kalau kita buka sedikit.
dia ada seperti listrik warna merah seperti ini

Iya.
Ini yang saya pegang adalah indukan arwana.
Ini sudah almarhum ini tapi.
Jadi indukan ini umurnya berapa kira-kira?
ini sekitar lima tahunan
Sekitar 5 tahun.

sampai setelah kita dapat lihat ada satu satunya
Red ini karena ada merah.

Dari sisik sini kita lihat ada garis-garis merahnya yang membatasi antara sisik satu dengan sisik yang lainnya.
Kemudian kalau lihat di bawah mulutnya juga, kalau kita buka sedikit, dia ada seperti lipstick warna merah seperti itu.
Nah, itu membedakannya ya.
Dan kalau di siripnya juga, kebetulan ini karena kena sakit jamur ya, jadi sirip-siripnya pada hilang.
Oh, ini dia mati karena sakit ya?
Karena serangan jamur.
Jamur usus ikan ya. Jadi jamur itu menghabiskan sirip-siripnya sehingga dia ruang geraknya menjadi terbatas dan dia menyerang juga bagian dalam dagingnya.
Kasihan, ini mungkin salah satu tantangan ya kita dalam merawat ikan arwana ini, ternyata rentan terhadap penyakit jamur ini.
Ini sering kena penyakit ini?
Ini sering sekali, hampir di semua penangkaran, termasuk di, terutama yang di kolam ya.
Yang di kolam-kolam penangkaran itu paling rentan dengan jamur seperti ini.
Ada ini obatnya atau vaksinnya atau apa yang diberikan?
Ya, sudah ada.
Sekarang sudah ditemukan berbagai vaksin yang bisa untuk menyembuhkan penyakit seperti ini.
Ya butuh perlakuan pastinya.
Iya, supaya tidak menular. Ini bisa menular ke yang
betul bisa menular ke yang lain pastinya
Dan jamur ini berasal dari mana? Ini dari air.
Airnya mungkin karena kotor atau ada terkontaminasi dari tempat yang lain, ini menyebabkan berkembang biaknya jamur seperti ini.
Nah, ini sekitar usia umurnya 5 tahun. Ini kalau dijual nih harganya sekitar.
antara dua puluh sampai tiga puluh
Sampai 30 juta. Tapi sekarang ya apa daya ya.
Ini mungkin juga kalau dimakan juga sayang.
Tapi Gunawan ini, kalau umur ikan arwana sudah siap menjadi induk itu mulai dari umur berapa dan?
Dan mereka bisa menjadi induk berapa lama sebelum istilahnya jadi Tua? masa produktif?
Masa produksinya sekitar 10 tahun ya.
Kalau maksudnya dia bisa berkembang menghasilkan telur yang cukup bagus, cukup banyak, dan kuat itu antara 3 sampai 10 tahun.
Nah, setelah itu tentu akan dia mulai masa klimaksnya akan mulai menurun.
Itu biasanya diapain? Dia dibiarkan mati begitu saja atau dijual dengan harga diskon?
Ya pastinya kalau dari sisi pengusaha mereka akan jual dengan itu larinya nanti ke ikan hias. Jadi bukan untuk budidaya lagi.
Nanti akan disimpan di akuarium dan sebagainya. Untuk kolektor-kolektor ikan arwana.
Masih laku lah ya.
Umur arwana tertua yang pernah ditemukan berapa?
Ya, kalau informasi yang pernah itu bisa mencapai 30.
Kalau yang pernah ditemukan itu.
Tapi sebenarnya investasi yang bagus juga ya istilahnya kalau beli terus bisa disimpan selama 30 tahun dan membawa keberuntungan itu.
Untuk kolektor ya.
Iya, untuk kolektor.
Kalau untuk yang budidaya mungkin mereka cenderung hanya sampai 15 tahun paling lama mereka akan pelihara ikan ini.
Setelah itu mereka akan jual untuk kepentingan ikan hias.
Oke, di Indonesia ini jumlah kolektornya semakin lama semakin meningkat atau?
Karena saya sekarang sering lihat ini, apalagi di kantor-kantor pejabat itu.
Yang paling gampang kita lihat ya sekarang di kantor-kantor pemerintah ya, mulai dari di Kalimantan Barat sendiri pun sampai ke Jakarta.
Banyak sekali yang pelihara ikan arowana, artinya penggemarnya banyak sekali.
Iya, memang semoga membawa keberuntungan. Tapi kalau misalnya mati seperti ini, itu diapain?
Ini Ya, kita karena ini ikan Kalau di penangkaran karena sudah tidak.
Iya, ikan-ikan yang dilindungi.
Kalau dimakan juga sayang ya kan. Kita mencoba ini akan arah ke opsetan. Jadi kita ingin menjadi semacam percontohan lah jenis ikan itu kita keringkan, kita awetkan, kemudian kita untuk jadi pajangan, tapi pajangannya sifatnya untuk pendidikan, bukan hanya pajangan biasa.
Jadi untuk edukasi ke misalnya kita sosialisasi ke sekolah, ke anak-anak sekolah untuk memperkenalkan ini bisa jadi contoh yang baik.
Ini hanya ya sekali-sekalinya kita bisa begitu dekat dan bisa memegang.
Langsung ya. Ikan arwana.
Tapi mungkin kita harus lihat ya ketika masih baby, ketika masih kecil ikan ini bentuknya seperti apa.
Yuk, mari kita lihat.
Janji tadi untuk memperlihatkan keunikan ikan arwana ini ketika masih kecil.
Walaupun masih baby, jangan salah. Harganya berapa? Baru lahir.
Baru lahir sekitar 2 juta.
Baru lahir saja sekitar 2 juta. Ini salah satu contohnya ya.
Nah, tadi kan Gunawan menceritakan bahwa keunikan ikan ini adalah ikan ini dibawa ya.
Sama pejantannya. Jadi pejantannya itu menyimpan telurnya di mulutnya dan ketika sudah siap dilahirkanlah istilahnya.
Coba bisa cerita karena ini unik ya, tidak seperti ikan lain. Saya lihat telurnya itu masih ada.
Masih ada menggantung telurnya di itu. Itu tadi saya katakan karena memang ikan ini kan predator ya.
Cenderung diserang oleh pemangsa yang lain, baik itu sesama ikan arwana sendiri maupun predator dari luar.
Nah, pihak pengelola daerah untuk kawasan budidaya ini, dia tidak mau mengambil risiko terlalu tinggi.
Sehingga ketika sudah dianggap cukup matang di dalam mulut pejantannya, walaupun masih dalam bentuk telur.
Belum ada bentuk ikannya, masih dalam bentuk telur sudah dipanen. Jadi dipanen itu dalam bentuk telur.
Jadi kemudian nanti dibuat.
Dengan tadi yang di Betul.
Dipaksa dibuka di mulutnya, itu baru disimpan di akuarium seperti ini.
Oke, jadi ini sebenarnya belum siap untuk dilahirkan ya. Kalau di alam itu tidak akan bentuknya tidak akan seperti ini.
Kalau yang seperti ini sebenarnya umurnya sudah hampir 1 bulan.
Hampir satu bulan.
Baru lahir dikeluarkan dari mulut dalam bentuk telur utuh.
Jadi telur utuh kemudian dibuat sirkulasi air seperti ini.
Dibuat suatu kondisi di alamnya, diatur suhunya, kemudian diatur pH-nya.
Nah, selama 3-40 hari telur itu akan menetas. Jadinya seperti ini.
Nah, setelah 1 bulan dia akan jadi seperti ini.
Dan ini harus dipantau secara terus-menerus.
Jadi ikan yang masih ada telurnya seperti ini tidak perlu dikasih makan.
Jadi dia ada cadangan makan.
Telur itu adalah cadangan makanan.
Ini satu grup ini memang dari satu indukan.
ada berapa gara garanya
Sekitar 25 ekor yang ada di sini. Ini.
Ini kenapa ini kelihatannya?
Yang seperti ini dia, nah ini kondisinya agak kurang sehat.
Tapi kita lihat dia masih bisa berenang, artinya dia masih punya peluang hidup yang cukup tinggi.
Supaya dia tidak diganggu oleh yang lain, dia dipisahi.
Nah, ini kenapa penangkaran ini penting?
Karena kalau dia lahir di alam gitu saja.
Jadi predator ikan lain ya.
Kalau di alam itu sendiri kira-kira berapa persen itu hidup Ya, itu sangat, sangat kecil sekali ya.
Sangat kecil sekali.
Bahkan menurut masyarakat yang di sekitar kawasan itu.
Itu peluangnya di bawah 10% yang bisa hidup dan bertahan.
Nah, penangkaran ini adalah salah satu strategi kita.
Untuk memberikan peluang hidup yang besar kepada ikan arwana ini.
Artinya mulai dari telur sampai dia cukup layak dilepas di alam.
Dia memang dirawat dan dijaga.
Nah, kita berharap dengan strategi kita seperti ini.
Di alam nanti itu tidak sulit lagi kita jumpai ikan arwana.
Karena sudah ada intervensi untuk pemeliharaannya.
Nah, telur ini akan sampai umur berapa?
Ya ini sekitar Ya, sekitar 2 bulan dia akan habis. Hilang atau habis?
Dan oleh sebab itu harus dikasih makan setelah 2 bulan.
Setelah 2 bulan itu harus dikasih makan lagi.
Wah, luar biasa.
Sebesar ini aja sudah 2.
Coba kalau kita lihat ini, saya lihat ini ada perbedaan ya.
Ini masih berkumpul-kumpul, ini jadi berarti masih jauh lebih muda ya.
Sementara ini sudah agak jago berenang.
Ini sebenarnya satu indukan.
Ini saya inginkan.
Cuman dari kolam ini, di akuarium ini ya, yang kecil ini,
Itu dipilah, yang mana yang sudah gesit bisa berenang sendiri.
Tidak tergantung dengan yang lain, dia dipisahkan.
Supaya dia tidak mengganggu yang lain.
Nanti kalau misalnya dia tidak dipisah, dia cenderung karena dia sifatnya predator tadi.
Dia cenderung menyerang lain, terutama yang telur-telur tadi kadang diserang sama mereka.
Nah, itu untuk menghindari itu mereka dipisahkan ke tempat yang lain.
Tapi saya lihat ini kalau dijual dan kalau ditaruh di akuarium itu biasanya kan satu-satu kan ya?
Ya mungkin karena mahal itu juga. Dan itu.
Sifat predatornya, dia cenderung menyerang.
Jadi kalau misalnya masuk ke dalam satu akuarium cuma 1, 2, atau 3 ekor saja.
Dia akan melihat yang paling lemah.
Dan yang paling lemah itu kalau dia lapar dia akan cenderung diserang.
Makanya di akuarium lebih aman ya.
Ini lebih aman dan juga masih punya telurnya itu sendiri untuk makan.
Umur berapa ketika mereka sudah harus mulai dipisahkan?
Dia di atas itu sebenarnya sudah layak untuk dipisah.
Dia di antara umur sampai
4 bulan ya. Ya, kita lihat ukurannya juga sudah.
Lebih besar. Sudah lebih besar.
Ya, karena sudah ada pemberian makan dari
Luar. Mungkin kita bisa lihat lebih dekat lagi ya.
Kantong telurnya itu masih ada.
Tapi karena ini memang secara paksa lah istilahnya dikeluarkan, tapi untuk.
tapi untuk menyelamatkan nyawanya juga
Memberikan peluang hidup yang lebih besar. Iya.
Ini umurnya sudah 4 bulan.
Sekitar 4 bulan.
Dan bentuknya juga kelihatan ya.
Bisa cerita sedikit mengenai kalau udah umur ini apa makanannya?
Dan juga kira-kira karakteristiknya sudah bisa kelihatan nggak?
Super rare itu persisnya di mananya ya?
karena ini ikannya tidak ada merahnya
Kalau kita jeli melihatnya itu yang tidak bisa di bawah, ya kalau kita ya mungkin bibirnya ikan ya.
Mungkin di dalam antara mulut, rongga mulutnya itu ada garis merah kecil di situ.
Oh, di situ.
Ya, itu bisa.
Iya, itu. Bukan karena ikan ini nanti akan
Kalau sudah besar dia akan merah.
Tapi kalau kecil kan sangat sulit kita membedakan dengan ikan-ikan yang lainnya.
Karena bentuknya hampir sama, warna juga hampir.
Hampir serupa dengan yang lain.
Cuma ada bedanya di situ.
Kemudian kalau masih kecil seperti ini, biasanya itu kita kasih makan jangkrik ya.
Karena jangkrik karena lebih mudah atau tidak katak misalnya.
Itu jangkrik dan katak yang bisa untuk memberi makan ikan yang sebesar.
Tapi kan bukan katak hidup atau jangkrik.
Kecil yang masih hidup.
Masih kecil hidup.
Ini umurnya sekitar 4 bulanan ya?
Kalau dijual berapa?
Ya, Gunawan, siapa tahu.
Kita mau beli.
sekitar empat sampai lima juta
Sampai 5 juta.
Dan dari sini sudah mulai kelihatan ikan yang masuk kategori unik atau tidak sebenarnya.
Nah, kalau ukurannya seperti ini normal ya?
Normal dia panjang, kemudian warnanya juga relatif sama dengan yang lain.
Itu kategorinya normal.
Tapi kalau misalnya ada ikan yang bentuknya sudah agak pendek, melebar.
Kemudian sirip-siripnya lebih lebar dari yang lainnya.
Itu sudah kategori unik.
Dan harganya bisa Bisa dua kali.
10 kali lipat dari harga.
Seperti yang albino kita.
Masih sering ditemukan penangkapan liar dan upaya penyelundupan.
Itu khusus untuk ikan.
Ada beberapa kasus yang kita jumpai yang mencoba membawa ikan ini secara ilegal keluar ya.
Tapi memang kita tentu saja bekerja sama dengan berbagai pihak seperti karantina, imigrasi, dan sebagainya.
Nah, biasanya ukuran dan usia 4 bulan ini yang sudah bisa dijual atau bahkan lebih kecil lagi?
Lebih aman sebesar seperti ini.
Karena seperti ini risiko kematian juga lebih kecil dibandingkan dengan yang lain.
Ini disebut sebagai ikan.
Betul ya, kepercayaan dari masyarakat ya di Tiongkok menganggap kalau dilihat secara detail.
Mulai dari apa itu janggutnya, kemudian karakter mukanya, kemudian lebar mulutnya, itu kalau lihat persis seperti naga.
Nah, mungkin termasuk sisiknya ya. Sisik yang di atas itu kalau kita lihat itu seperti sisik naga.
Dan tentu saja merahnya.
Betul. Nah.
Tadi Gunawan mengatakan bahwa sebenarnya kan jenis ikan arwana itu kan cukup banyak di dunia.
Tapi yang hanya memiliki ya nilai seperti ini adalah Super Red yang kita miliki.
Dan asal usulnya itu sebenarnya ada di Indonesia, persisnya di Kapuas dan juga di Danau Sentarum.
Walaupun katanya kalau nggak salah pernah di Singapura itu merasa bahwa arwana itu mulainya di.
Di alam kita bisa buktikan sendiri bahwa Arowana Super Red itu masih ada di Danau Sentarum sendiri.
Ada beberapa lokasi danau-danau memang kita lindungi bersama sama masyarakat secara adat ya.
Itu masih kita jumpai yang arwana aslinya.

dan juga dunia kan

Dan.

Negara lain kemungkinan adalah pengembangan-pengembangan atau budidaya-budidaya ikan dari
Dari tempat sini yang dibawa keluar.
Nah, apakah ada supren ini sekarang yang sudah dibudidayakan di tempat lain?
Iya, kalau untuk di sekitar kawasan banyak sekali.
Bahkan di luar di Putussibau sendiri seperti di Pontianak sudah banyak sekali yang penangkar-penangkar besar.
Yang punya modal besar untuk melakukan pengembangan.
Misalnya di luar negeri begitu, mereka juga sudah mulai melakukan penangkaran atau budidaya terhadap super red ini.
Ya mungkin saya belum dapat informasi detail ya.
Kalau terkait dengan.
Daerah mana saja mereka.
Mungkin mencoba membudidayakan, mungkin iya.
Tapi tingkat keberhasilan itu akan lebih sulit.
Karena ikan ini salah satu punya karakter.
Dia adalah ikan daerah rawa gambut.
Jadi tidak semua daerah di dunia punya rawa gambut yang karakteristiknya seperti Danau Sentarum.
Yang kedua terkait dengan suhu.
Suhu di danau itu relatif lebih hangat dibandingkan dengan tempat-tempat yang lain.
Sehingga kalau suhunya tidak cocok, dia juga tidak akan bisa berkembang biak.
Tapi untuk berkembang biak itu akan menjadi sulit.
Harusnya juga biayanya, harganya, nilainya pasti jauh lebih tinggi kalau berasal dari daerah asalnya itu sendiri.
Oleh sebab itu ini jual belinya kan harus ada sertifikat, ada chip dan lain sebagainya.
Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Itu yang mempunyai kewenangan untuk mengeluarkan sertifikasi ini.
Jadi kalau misalnya binaan-binaan kita di tingkat lapangan itu mereka harus mengurus izinnya.
Harus ada izin penangkaran.
Kemudian dari penangkaran itu nanti akan dilakukan semacam monitoring berkala oleh teman-teman dari BKSDA.
Nah, setelah itu kalau mereka mau jual itu harus dicek kembali.
Nah, ini dimonitor terus.
Secara berkala dilakukan monitoring.
Ya, karena kan kalau di Indonesia ini banyak sekali penyelundupan satwa liar keluar.
Dan penangkar juga wajib melaporkan ya.
Setiap bulan mereka wajib melaporkan.
Tapi ini masih sering ditemukan penangkapan liar dan upaya penyelundupan.
Itu khusus untuk ikan. Ada.
Beberapa kasus yang kita jumpai yang mencoba membawa ikan ini secara ilegal keluar ya.
Tapi memang kita tentu saja.
Bekerja sama dengan berbagai pihak seperti karantina, imigrasi, dan sebagainya.
Untuk meminimalisir bagaimana ikan jenis super red ini yang kategorinya langka tempat kita tidak keluar dengan ilegal.
Artinya ilegal merugikan secara devisa negara kita.
Nah, tantangan terbesar ya dalam melakukan pembudidayaan ini.
Baik tantangan merawat ikan itu sendiri maupun mengajak ya masyarakat untuk berpartisipasi membuat penangkaran ini.
Apa-apa saja kira-kira selama ini? Ya, yang pertama.
Modal pastinya.
Minimal kalau untuk skala biasa-biasa.
Skala biasa mungkin ya, untuk kolam-kolam yang kecil itu paling nggak dibutuhkan 5-10 indukan.
Mereka butuh anggaran cukup besar, sekitar 130-an juta. Satu indukan harganya bisa Kalau misalnya paling nggak mereka butuh sekitar 150 sampai 300 juta untuk memulai usaha dari sisi indukannya saja.
Belum kolamnya, belum fasilitas dan sebagainya.
Dan akuarium listrik dan lain.
Itu tantangan besar bagaimana kita.
Tapi strategi kita adalah bagaimana masyarakat itu membentuk kelompok-kelompok.
Sehingga biayanya menjadi lebih murah dan lebih mudah masyarakat untuk mengakses.

Nah, itu yang sedang kita coba inisiasi di tingkat tapak.
Itu yang tadi yang bilang ada skala rumahan itu tadi.
Kita butuh kelompok cikal bakalnya untuk membuat sebuah penangkaran yang besar seperti ini.
Kalau yang tadi yang perumahan mungkin modalnya ya harus datang dari ya bantuan.
Dari teman-teman di KLH.
Ya, kalau nggak susah ya untuk mendapatkan modal sebesar itu.
Saya lihat di sini juga ada beberapa ekor yang agak unik, tapi uniknya itu aneh ya.
Ada kelainan, kelainan gen ya.
Kalau kita lihat di sini.
Ada yang kepalanya dua bahkan saya lihat itu. Yang
Arwana yang kebetulan kepalanya dua.
Kemudian ada yang bentuk yang saya sampaikan tadi.
Ini secara genetik di arwana.
Tapi secara fisik dia tidak menyerupai arwana.
Justru seperti ikan laut.
Seperti ikan kembung dan sebagainya.
Dan nggak berenang.
Dia tidak bisa berenang karena siripnya nggak ada.
Kategorinya. Dia siripnya nggak ada karena ini gennya. ya, Gen ya, secara ada.
Ada kelainan genetis ya.
Ada yang kepalanya dua.
Kemudian ada yang badannya separuh.
Nah, kalau ini bagaimana nasibnya ini? Apakah?
Nah, ini teman-teman dari penangkaran mencoba.
Ya, ini untuk ya semacam animal welfare ya.
Kalau misalnya walaupun dia peluang hidupnya kecil.
Tapi tetap diperlakukan dengan layak lah.
Yang penting dia masih ada nafsu makannya.
Bisa juga dimakan.
Kemudian diberikan tempat yang sesuai dengan habitat aslinya.
Tapi nggak akan laku dijual kan? Ya, peluangnya.
Peluangnya kecil.
Karena ada kelainan-kelainan yang sifatnya.
Kalau kelainan karena unik.
Ini kelainannya karena memang cacat bawaannya.
Gunawan, kalau dengan ini kan cukup banyak ya ikan ini.
Kira berapa persen yang hilang karena ya sakit?
Atau memang mati atau tidak?
Ada beberapa penyakit yang cukup mengancam dari ikan arwana ini.
Salah satunya yang di tingkat tapak itu disebut dengan kutu jarum.
Nah itu yang menyerang yang anak-anak kecil seperti ini juga banyak.
Nah, peluang kematian juga cukup tinggi.
Kalau misalnya perawatannya tidak bagus ya.
Ini antara 10 sampai 20% biasanya.
Akan berkurang.
sepuluh sampai dua puluh persen ya
Lumayan cukup tinggi. Lumayan.
Makanya untuk meminimalisir tingkat kematian.
Ada perlakuan-perlakuan khusus.
Nah, misalnya kalau kita lihat di sini ada pengatur suhunya.
Ini akan dipantau terus.
Suhunya supaya sesuai dengan kondisi yang ada di alam.
Kemudian pH-nya juga diukur.
pH-nya setiap secara berkala dilakukan pengukuran pH.
Untuk minimalisir kekurangan pH.
Misalnya kalau dia terlalu asam.
Juga bahaya buat anakan seperti ini.
Dan pemberian makan yang teratur pasti.
Iya, mungkin ini salah satu kenapa harga ikan ini juga cukup tinggi.
Karena ternyata tidak mudah ya untuk mengembangbiakan.
Nah, selain di Desa Lanjak ini di mana mana saja pengembangan penangkaran?
Banyak sekali sekarang budidaya seperti ini yang sudah dikembangkan.
Kami lebih fokus ke wilayah daerah penyangga Taman Nasional tentunya.
Karena memang tupoksi kami di situ. Iya.
Kami ada di situ.
Tapi untuk teman-teman BKSDA, sepengetahuan kami sudah banyak mengembangkan di tempat lain.
Seperti di Kecamatan Selimbau, Kecamatan Semitau, Kecamatan Suait, dan
Jongkong dan sebagainya itu sudah dikembangkan cukup banyak.
Nah, untuk penjualannya itu sendiri.
Berarti ini kan harus dikirim.
Apalagi kalau mungkin diekspor ke luar negeri.
Ini bagaimana prosesnya?
Apa setelah misalnya setelah cukup usia untuk dijual?
Yang paling umum dijual itu ukurannya 10 cm.
Kalau 10 cm ya sebesar ini ya.
Jadi kalau ini bisa besar ya.
Itu 2, 3 bulan mungkin umurnya ya?
Ya, sekitar 3 bulanan.
Jadi kalau biasanya orang pesan ikan arwana itu bisa langsung ke penangkarnya atau harus lewat ini ada?
Langsung penangkarnya saja.
Karena mereka sudah punya izin resmi terkait dengan penangkaran ini.
Ke depan mau dibawa ke mana ini penangkar ini?
Apakah akan melibatkan semakin besar masyarakat?
Atau bisa sudah tidak perlu lagi diawasi atau kerjasama dengan pemerintah karena masyarakat sudah paham lah.
Ya, harapan kami pola seperti ini hanya semacam stimulan buat masyarakat.
Ke depannya tentu masyarakat harus mandiri dan berupaya semaksimal secara mandiri.
Mereka bisa mengembangkan ekonomi berbasis konservasi.
Artinya bahwa bagaimana ekonomi mereka bisa meningkat, di sisi lain konservasi ikannya juga terjaga.
Nah, tentu bimbingan, pelatihan tetap kami berikan.
Tapi tidak untuk modal ke depannya.
Kira-kira berapa tahun lagi ini?
Ya, harapan kami 5 tahun ke depan sudah ada progres seperti itu.
Dan yang jelas ini harusnya berdampak terhadap peningkatan perekonomian maupun pendapatan dari masyarakat di.
Sini. Gunawan, terima kasih banyak. Tapi
Anda sendiri katanya punya beberapa arwana di sini.
Tapi kalau berhasil dan ini apa tumbuh sehat itu bisa menjadi bisnis yang lumayan ya.
Terima kasih banyak. Terima kasih, Ibu. Mas Gunawan Budi Hartono ya sebagai Kepala Wilayah dari Pengelolaan Taman Nasional Danau Sentarum ini.
Kalau kita sekarang misalnya ke Danau Sentarum untuk mencari, melihat.
Ikan arwana ini akan sulit ya untuk didapatkan ya.
Jadi lebih gampang ini melihat di penangkaran seperti di penangkaran di Desa Lanjak ini.
Di mana begitu banyak arwana yang dibudidayakan.
Ini ada ratusan dan ini juga saya rasa bisa merupakan salah satu destinasi wisata sendiri bagi para pengunjung yang datang ke sini.
Akuarium yang super mewah, yang besar, dan mereka berenang-berenang dengan begitu elegannya.
Dan kita terkagum-kagum karena kalau menang ya ada kompetisi itu harganya bisa 1 M.
Mudah-mudahan ikannya Mas Gunawan ini juga ikut menang ya.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini di penangkaran ikan arwana atau ikan naga di Desa Lanjak di Kabupaten Kapuas Hulu di Kalimantan Barat.
Sampai jumpa di lain waktu.